Kamu gak apa-apa?
Cuma luka sedikit doang.
Tapi kasihan dia.
Dia harus terluka karena dia udah nolongin Medina.
Padahal dia baru aja ngedapetin beasiswa dari perusahaan kita, Pa.
Sejujurnya ibu gak pernah tahu.
Kapan tanggal ulang tahun kamu?
Tapi di tanggal ini.
Ibu selalu menganggap bahwa hari ini adalah hari ulang tahun.
Kamu.
Ibu gak akan pernah lupa malam itu ibu menemukan kamu.
Yang merubah semua kehidupan ibu dan bapak.
Kamu bagaikan cahaya yang selalu menerangi.
Di kehidupan kamu.
Selamat ulang tahun ya, Nak.
Aja deh, sayang.
Aduh. Aduh. Ini kenapa? Loh, loh, kok gini?
Gak tahu nih, Neng.
Tahu nih. Kok mana lagi sih?
Udah telat banget lagi aku.
Ojek kali ya. Mas, stop, stop. Ojeknya.
Saya lagi buru-buru banget ya, udah.
Yuk. Ya, lagi-lagi gue di.
mau memastikan kalau

ditemenin sama mama
enggak bu gak usah
Nih. Lo yang kemarin kan? Yaudah nih.
Makasih ya. Ada kembaliannya tapi.

Bentar lagi selesai, Mbak. Mama.
Ngapain ke sini? Mama cuma mau ngecek, mau memastikan.
Kalau beasiswa dari perusahaan.
Perusahaan papa jatuh ke orang yang
Ibu juga lagi pula udah banyak bantuin saya. Ternyata dia juga.
Oh iya, aku baru inget. Cewek ini yang aku lihat di.
Itu. Dia kan yang nilainya bagus-bagus.
Banget. Ini hasil tes yang nilainya paling tinggi.
Kalau menurut Mama, kira-kira siapa yang pantas dapat beasiswa?
Ini. Nggak tahu kenapa Mama punya feeling sama anak ini. Mama yakin dia anak yang baik.
Loh, Mama kenal sama dia?
Lain kali aja ceritanya. Lebih baik sekarang kamu selesaikan tugas kamu dulu.
Aneh, sebelumnya aku gak pernah ngeliat mama sebahagia hari ini.
Dan kami sudah memutuskan siapa yang akan mendapatkan beasiswa di tahun ini.
Yang akan mendapatkan beasiswa.
Siswa di tahun ini adalah.
Meka Adila Fitriani.
Meka, silakan maju ke depan untuk serah terima beasiswanya.
Dari pertama kali ngeliat nilai-nilai kamu, aku udah yakin banget.
Pasti kamu yang bakal ngedapetin beasiswanya.
Ibu sebagai perayaan.
Kalau aku tuh dapat.
kamu cakep disanjung

Makanya jangan macem-macem.
Serahin ATM. Enggak. Lepasin. Lepasin.
Jangan! Lepasin! Jangan!
Ah!
Hah?
Tolong!
serahin dia dulu
Aku.
Hah?
serahin dia dulu

Ya ampun, tolong! Tolong!
Tolongin saya, Pak.
Kasihan Pak, bawa ke rumah sakit, Pak.
Semoga Meka gak kenapa-napa.
Ini bisa kayak gini karena dia udah nolongin aku.
Kamu gak apa-apa?
Medina gak apa-apa kok, Pa.
Cuma luka sedikit doang.
Tapi kasihan dia.
Dia harus terluka karena dia udah nolongin Medina.
Padahal dia baru aja ngedapetin beasiswa dari perusahaan kita, Pa.
junal juga sama dia ma
Mama lebih cemas sama keadaan Meka ya daripada sama keadaan aku sekarang.